Nah, perlu latihan tuh, lemasin tangan dulu.
Bro. Nah, jadi lemas.
Saya memang kurang terbiasa.
Mau makan gak sekalian?
Saya udah makan sama Catherine tadi.
Mampir mungkin sekalian?
Karena udah malam juga, mungkin mau istirahat.
Jessy kan bilang sama aku kalau dia punya pacar namanya Adi.
Tapi ternyata pacarnya itu.
Randy asistennya Al.
Iya, Jessy bilang ke aku kalau.
Adi itu ambil S2 di luar negeri terus.
Jelas-jelas yang aku lihat itu Randy.
Randy itu kan di Jakarta, Ma.
Aku kasih tahu malah marah sama aku.
Tapi emang bener itu Randy, Ma.
Randy asistennya Aldebaran punya pacar yang tinggal di tempat rehabilitasi jiwa begini.
Jangan berantem lagi sama Jesse.
Mama gak mau kamu luka.
Terus gimana kabarnya cucu mama?
Ya sehat, Ma.
Sering banget nendang-nendang sekarang.
Mama udah gak sabar sekali ketemu sama cucu mama ini.
Nanti rumah kita bakal rame, Ma.
Rena akan punya dua adik baru.
Oh iya, gimana kabarnya Mbak Andin?
Kehamilannya sehat kan?
Alhamdulillah sehat.
Oke.
Ini tehnya Ibu. Ya.
Maaf, itu HP-nya ada yang telepon.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat, Mbak.
Kalau bayi gue sih sekarang udah aktif banget, nendang-nendang terus.
Sama dong, anak Mbak juga nendang-nendang terus nih.
Ya, tante juga kangen sama kamu.
Kamu sehat-sehat ya.
Nanti kalau misalkan Mbak ada waktu, nanti Mbak akan mampir ke sana untuk ketemu sama kamu.
Gue tunggu ya.
Cepet ya datang ke sini ya.
Adik yang saling.
Harusnya akan begini setelah Elsa sembuh.
Tidak usah bohong dengan saya. Jawab jujur. Siapa Denny Setiano? Terus mau kamu apa sekarang?
Anda jawab jujur.
Siapa Dennis Tiano.
Tidak terlalu jauh.
Mencari tahu soal Denny Setiano.
Selama ini Aldebaran.
Aku punya buku cerita baru.
Papa bacain ya.
Bukunya keren sekali.
Dikasih sama Mas Tino.
Tadi Om Baik aneh deh.
Masa Om Baik nyangka aku anaknya?
Keduluan Rena deh, Mas.
Aku tadi itu mau ngebahas masalah ini.
Rena udah ngomong duluan.
Ada lagi, Pak, yang harus saya kerjain?
Hari ini semua kerjaan sudah selesai.
Terima kasih ya.
Nanti kan saya dijemput.
Ya udah kalau gitu aman.
Kalau gitu saya permisi.
Sampai ketemu besok.
Sampai ketemu.
Ada telepon masuk.
Saya baru dengar Anda katanya melanggar perjanjian ya.
maaf pak soal itu
Saya benar-benar nggak sengaja.
Itu hanya refleks aja.
Anda tidak punya hak seperti itu.
Anda dan saya punya perjanjian hitam di atas putih dan bermaterai.
Jadi Anda tidak bisa seenaknya melakukan hal seperti itu.
Dan setelah ini saya pasti akan pikirkan berulang kali.
Untuk Anda bertemu.
Dengan Reina.
Mau Anda beralasan Rena adalah anak Anda.
Tapi Anda harus ingat.
Anda telah membuang Rena.
Dan saya yang merawat Rena dari.
Halo, Al? Al?

alcan putri ibu

chat mas randy gak ya
chat aja deh
ajak dia dinner
Udah pulang kantor belum?
Mau nggak ketemuan di Mall Puri Plaza?
Ternyata gak semudah itu, Cat.
Bukan berarti Mas Randy bisa gampang diajak ngedate.
Karena ini udah malam.
Gak baik perempuannya jalan sendirian.
Mas Randy mau jemput gue.
Tenang, Kat, tenang.
Makeup gue udah aman belum ya?
Aduh, mimpi apa gue semalam?
Mau dijemput sama Mas Randy.
Apa Pak Irfan sudah dikabarin?
Kalau Jessica histeris hari ini, Pak?
Sudah 7 tahun berlalu, Pak.
Dan Jessica terus-menerus menyebut-nyebut pernikahannya dengan Adi.
Apa nggak sebaiknya kita pertemukan saja?
Jessica dengan Adi, Pak.
Siapa tahu Adi bisa memulihkan Jessica, Pak.
Enggak deh, Dok. Enggak.
Saya pengen hati-hati banget nanganin masalah ini.
Saya nggak pengen orang luar tuh tahu tentang masalah kejiwaan Jesse.
Nah, kalau salah-salah malah jadi konsumsi publik.
Ntar Jessy malah tambah stres, dok.
Tapi Pak, dengan membohongi Jessica terus menerus.
Rasanya kurang baik juga, Pak.
Maaf ya Pak, ini cuma saran dari saya.
Tapi saya tetap ikuti keputusan Pak Irfan.
Saya hanya ingin memberikan yang terbaik buat anak Bapak, Jessica.
Selamat sore, Pak.
Baik, makasih ya, Dok.
Punya waktu buat ketemu sama saya?
Ini pisaunya udah gak tajam apa ya?
Susah banget motongnya.

Kayaknya emang pisau gue deh yang gak tajem.
Ganti aja deh yang lain.
Mas, sebentar ya.
Mbak, ini kayaknya pisau saya kurang tajam.
Boleh ganti yang baru?
Tunggu sebentar ya, Mas.
Kok udah potongin sih?
Iya, tadi saya lihat kamu agak susah motonginnya.
Gak apa-apa, gak apa-apa, kan sama juga.
Tapi padahal aku udah minta pisau baru loh.
Kamu baik banget sih, Mas.
jangan kerjam oke
Mohon mas, maaf, maaf.
ditunggu ya banyak tahun
Gak apa-apa. Sebentar ya.
Kok bisa sih?
kalau mau kinen masuk jiwa dengan vikas cuk
mas kalau pak
temat aja ya
kam berapa misalnya juga mas prototypes big
ini kotor gara gara aku

Sorry ya. Iya, gak apa-apa.

Sebaiknya begitu, Pak. Biar mereka itu saling tatap menatapnya sampai besok kayaknya.
Iya, aduh ya.
Beres-beres dulu Di sana ya. Kayak gitu, cuman mau ngelap. Ma.
Masih ada yang kotor nggak?
Saya harus lupain.
Saya nggak bisa terus terusan kebawa ingatan masa lalu kayak gini.
Ya, makasih ya udah sempetin ketemu.
Sorry kalau nunggu lama.
Saya juga baru sampai kok, Pak Irfan.
Apa yang saya bisa lakukan untuk Bapak?
Saya butuh Anda untuk mencari seorang laki-laki.
Kalau nggak salah dia tinggal di Surabaya.
barulah habis lagi

kita punya baik baik saja
mereka tarik tangan kayak sempurna

Yaudah sekarang bobo yuk.
Tapi sebelum bobo kita harus berdoa dulu.
Ya Allah, aku mohon berikan kesehatan untuk keluarga aku ya Allah.
Agar kami selalu bersama.
Mau pakai ini bantal ini?
Ya udah bobo yang bener.
Boneka taruh sini.
Banyak nggak nasinya?
Banyak banyak pikiran.
Tadi sih nelfon aku, bilangnya mau makan di luar.
Pasti sama Randy.
Kenapa nggak izin dulu sih sama aku ya?
Kamu ini apaan sih, enggak?
Emangnya dia anak kecil apa?
Ya nggak begitu juga konsepnya.
Sayang, bentar ya, aku angkat telepon dari Al dulu ya.
Eh, sorry gue baru ngabarin sekarang ya.
Iqbal udah ditangkap nggak?
Alhamdulillah kalau begitu gue juga senang dengar ya.
Berarti sekarang peneror di rumah lu udah gak ada lagi nih ya?
Udah clear semuanya.
Kalau masalah itu gue belum tahu.
Masalah ini karena dendamnya dia.
Dia dendam katanya bokap gue dulu bikin keluarganya bangkrut.
Feeling gue gak ke sana enggak.
Gue masih yakin.
Ada orang di belakang Iqbal.
Dia masih punya bos lagi.
Ya udah kalau begitu mendingan sekarang apa pun yang terjadi, situasi keadaan tetap waspada aja.
Ya, jangan pernah lengah.
Keluarga itu penting banget.
Lo harus jaga baik-baik.
Masih boleh gue pinjem atau?
Gua pikir sih Riza mendingan di sana aja deh.
Jauh lebih berguna.
Ya, soalnya di rumah gue di sini kan di depan rumah ada orang-orang kepercayaan gue juga.
Di sana pasti lebih penting juga sih.
mendingan disana aja
Aja.
Makasih banyak ya, Angga.
Riza emang sangat berguna banget buat gue di sini.
Udah, gue cuma mau ngabarin itu aja kok.
Mas.
Kamu habis teleponan sama siapa?

kamu dari mana
Mas.
Tadi saya juga udah telepon.

Ketidaksengajaan dia bilang kalau dia bapaknya Rena itu nggak bisa diterima.
Karena saya dan Nino ada perjanjian hitam di atas putih.
Iya. Tapi gimana ya, Mas, aku.
Aku takut dia nanya aja, Mas.

Terus aku bingung jelasinnya harus seperti apa.
Dia masih anak di bawah umur, Mas.
Untuk dia ketemu sama Rena.
Ya mau gak mau dia harus mau.
Karena kita punya perjanjian hitam di atas putih.
Tapi kalau dia nggak mau gimana?
Perjanjian itu masih berlaku.
Pa? Iya, Ma.
Dia di kamarnya, Pak. Tadi.
Papa ajak makan malam dia nggak mau.
Oh, kenapa sih dia nggak mau, Pak?
dari pulang kantor tadi
Dari pulang kantor tadi.
Heeh.
Dia lebih banyak diem, Ma.

Tanya dia, dia bilang nggak apa-apa.
Apa?
Yaudah, Mama lihat Nino sebentar ya, Pa.
dia kalau dia ngapain nino tanya dia

dia kalau dia nggak mau
dia nggak mau
dia gak tahu kenapa
Kamu kenapa gak mau makan?
Kenapa nggak mau makan?
Bareng. Hmm? Ada yang kamu pikirin ya? Hah, sayang? Enggak, Ma. Aku nggak apa-apa.
No, kamu jangan bohong sama mama. Mama tahu ada yang kamu pikirin. Apa? Hmm? Bilang.
No, kamu cerita sama mama ada apa?
Takut kalau aku sama sekali sudah tidak bisa lagi ketemu dengan Reina.
Pa? Iya, Ma. Ninonya mana? Dia di kamarnya, Ma. Tadi Papa ajak makan malam dia.
Mau. Oh, kenapa sih dia nggak mau, Pak? Apa lagi sakit? Dari pulang kantor tadi. Heeh.
Lebih banyak diem. Papa tanya dia, dia bilang nggak apa-apa. Ya udah, Mama lihat Nino.
sebentar ya pak ya ya
Kamu gak demam kok, sayang. Kenapa gak mau makan bareng?
Ada yang kamu pikirin ya? Hah, sayang?
Enggak, Ma. Aku gak apa-apa.
No, kamu jangan bohong sama mama. Mama tahu ada yang kamu pikirin. Apa? Hmm? Bilang.
No, kamu cerita sama mama ada apa?
Aku hanya takut aja. Takut kalau aku sama sekali sudah tidak bisa lagi ketemu dengan Reina.
Itu hanya refleks aja. Anda tidak punya hak seperti itu. Anda ingat, Anda dan saya punya perjanjian hitam di atas putih dan bermaterai.
Anda ingat itu kan? Dan setelah ini saya pasti akan pikirkan berulang kali untuk Anda bertemu dengan Reina.
Aku sama sekali masih nggak ngerti.
Apa semua yang sudah aku lakukan di masa lalu sama sekali tidak bisa dimaafkan?
Apa seperti ini hukuman dari Allah buat aku?
Aku dihilangkan penglihatannya.
Anakku sendiri tidak mau memanggil aku papa.
Sekarang untuk ketemu saja.
Aku dilarang.
Makasih banyak ya Mas, udah dianterin. Sama-sama.
Kayaknya nggak usah deh, nanti biar aku pamitin aja.
Lagi pula kakakku kayaknya juga udah tidur.
Yaudah kalau gitu.
Malam, Pak.
Selamat malam, ini ternyata kamu pandai mengarang bebas.
Kakak belum tidur kok.
Eh, Ren, jangan panggil Pak.
Nah, perlu latihan tuh, lemasin tangan dulu.
Nah, jadi lemas.
Saya memang kurang terbiasa.
Mau makan gak sekalian?
Saya udah makan sama Catherine tadi.
Mampir mungkin sekalian?
Karena udah malam juga, mungkin mau istirahat.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya.
Aku anterin ya.
Gak dihabisin?
Kamu ini udah jadian sama Randy belum?
Atau mungkin kamu lagi mempersiapkan tanggal baiknya.
Kapan kamu jadian sama Randy, jadi kamu prepare.
Makanya sekarang belum jadian.
Kebiasaan deh, kepo banget sih, Kak.
Ya belum lah.
Kenapa sih Kak selalu kepo kayak gitu?
Kakak seperti ini bukan masalah kepo.
Kakak peduli sama kamu.
Kakak juga sadar.
Kamu itu berhak untuk menentukan masa depan kamu sendiri.
Tapi yang jelas.
Gak ada loh.
Satu orang pun kakak di dunia ini yang mau adiknya dimainin sama seseorang.
Kakak tuh butuh kejelasan.
Jelas cinta sama kamu.
Jelas serius sama kamu.
Jelas punya komitmen sama kamu.
Orang itu gak mainin perasaan kamu.
Mas Randy itu terlalu baik untuk bisa mainin aku.
Kamu tuh bisa gak sih tenang dulu?
Lagian kan mereka tuh baru jalan sekali dua kali.
Kita lihat aja minggu depan gimana.
Ya, sorry aku terlalu sayang sama adik aku.
Kepikiran aja saya.
Ya, lanjut makan kamu.
Mau aku suapin?
Aku udah kenyang.